Tren busana hijab tak hanya mengedepankan ragam inovasi.
Tapi juga semakin mengedepankan kenyamanan.
Menyambut tahun baru 2018 mendatang,
Tren berbusana hijab adalah simple and casual look.
Tujuannya agar mudah mempadupadankan busana dengan warna yang lembut.
Perkembangan busana hijab begitu pesat dan selalu berinovasi.
Dari tangan kreatif para desainer handal,
Kini tak perlu takut untuk berhijab tanpa mengurangi gaya yang kekinian.
Menyambut tahun baru 2018 mendatang.
Pakaian perempuan muslimah ini akan lebih mengedepankan tiga konsep baru.
Yaitu comfort atau nyaman.
Style atau gaya.
Dan komplit atau lengkap.
Selain tiga unsur utama yang diusung salah satu brand ternama hijab tanah air ini.
Menggunakan bahan yang mampu menyerap keringat setelah seharian beraktivitas adalah kelebihan lainnya.
2018 ini cenderung kalau tren hijab itu adalah sesuatu yang lebih simpel sebenarnya.
Karena orang cenderung pengen mix and match nantinya.
Jadi dan juga kan trennya akan leisure ya, leisure activity.
Jadi traveling, kuliner, dan lain-lain otomatis mengarah ke kebutuhan mereka seperti itu.
Untuk model, hijab segi empat masih diminati berbagai kalangan.
Seperti artis hingga masyarakat umum.
Sebenarnya aku sebagai pengguna segi empat ya.
Aku pasti nomor satu tegap, dia lebih diutamain.
Jadi dia tuh nggak kayak gitu loh, nggak jatuh gitu.
Jadi emang benar-benar butuh baju yang adem, nggak cuman.
Kadang mungkin ada beberapa baju yang di luar kelihatannya bagus.
Tapi pas dirasa sebenarnya agak-agak ngorbanin gitu. Dan
Aku lebih kayak lebih ke kenyamanan.
Hal senada pun diungkapkan para pedagang hijab di pasar tradisional.
Seperti Pasar Ciroyom, Kota Bandung salah satunya.
Model hijab segi empat masih diminati karena dianggap praktis saat dipakai.
Online paling pesannya ke WA dulu. Ke WA.
Di grup WA gitu.
Yang model kayak gimana? Kotak-kotak juga sama?
Ya, kebanyakan kota-kota.
Terus pemainnya sendiri banyak ibu-ibu atau anak?
Kebanyakan sih ibu-ibu.
Anak muda jarang.
Tetap tampil modis dengan tetap memenuhi syariat agama.
Tentu menjadi pilihan terbaik.
Selain menutup aurat, dengan berhijab kaum hawa juga terlindung.
Dari hal-hal yang tak diinginkan.
Resta Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.